Bini tua sama calon bini muda.
Seru banget tuh lagi berantem tuh, lihat tuh.
Soalnya waktu itu Haji Muhyiddin lagi kenalan sama Aye.
Jadi ayah pikir ibu pembantunya.
Ibu apa-apaan sih?
Gue kagak terima dibilang pembantunya.
Lo tuh boleh pembantunya.
Belum kawin aja udah kayak gini serunya ya.
Ini sarden jangan taruh di sini.
Masa deket sabun?
Tuh, taruh situ tuh.
Tiap kali dibilangin gak pernah mudeng lo.
Ternyata bener juga ya.
Haji Muhyiddin ternyata orang kaya.
Tampang sih kagak penting.
Yang penting dia orang kaya deh.
Mau ngapain ke sini?
Ada di dalam.
Aye tadi disuruh datang kemari.
Tapi Haji Muhyiddin nggak ada di sini.
Dia udah pulang.
Dia mesti istirahat.
Kalau yang namanya Maimunah?
Gue Hajah Maimunah, kenapa?
Kalau yang namanya si Kokom?
Kokom, pelayannya Bu Haji yang paling cantik, Mbak.
Berhubung kayaknya si Kokom lagi sibuk nih beres beresin barang.
Gimana kalau ibu aja yang manggil Haji Muhyiddin kemari?
ayu mau ketemu
Suruh gua manggil Haji Muhyiddin.
Loh, kok ibu ngomongnya gitu sih?
Sebab laki gue itu lagi istirahat.
Ibu istrinya Haji Muhyiddin?
Jadi gua kagak izinin lo ketemu sama dia.
Dia sekarang nih waktunya istirahat.
Seru banget tuh berantem.
Bini tua sama calon bini muda.
Seru banget tuh lagi berantem tuh, lihat tuh.
Gimana sih? Soalnya waktu itu Haji Muhyiddin lagi kenalan sama Aye.
Jadi ayah pikir ibu pembantunya.
Ibu apa-apaan sih?
Gue kagak terima dibilang pembantunya.
Lo tuh boleh pembantunya.
Belum kawin aja udah kayak gini serunya ya.
Gimana kalau kejadian?
Berita ini harus tersebar sama orang sekampung.
Iya, biar tambah rame.
Mau pergi gak lo?
Mau pergi gak lo?
Gua timpa beginian lo.
Gua mau selesaikan urusan gue sama si Abah.
Tapi kok nitip pesennya Bu Haji.
Bu Haji jangan emosi.
Pan Bu Haji lagi puasa.
Pasti batal puasa Bu Haji.
Puasa gue udah batal dari semalam.
Deh, udah, lu jagain yang bener.
Batal dari semalam.
Berarti Bu Haji kagak puasa dong.
Waduh, kalau diceritain ke Daus, Daus pasti ketawa.
Ampun, nih orang.
Ini orang teriak-teriak kagak ada lak-lakannya.
Sampai budek nih.

Abah, keluar, keluar gak lo? Ah.
Masya Allah, ada apaan sih, Mi? Siang-siang teriak-teriak.
Masa bodoh, ini dia nih orang ini.
Gue mau getok pala lo.
Eh, Mut, lu apain bini gua, ha?
Lah lah lah.
Datang-datang udah begini.
Diam lo, gua gak ada urusan sama lo.
Tuh dengerin, nggak ada urusan sama aye.
Nah, terus Umi kenapa nih?
Aduh, nanya kenapa kenapa.
Ini semua gara-gara Abah.
Abah begitu tega sama Umi.
Tega apaan sih, Mi? Gua?
Abah udah bilang cinta mati, cinta sejati.
Ternyata Abah ngeduain Umi.
Kami kagak.
Mana mungkin Abah berani kawin lagi, Mi.
Wah, abang hebat.
Udah bisa main perempuan.
Top.
Abah udah berani ya.
Si Darlan.
Mau punya bini dua lo.
Kagak.
Kagak, Mi, kagak.
Mana berani Abah kawin lagi, Mi. Ah, bohong, bohong.
Itu cuma di mulut abang doang.
Kasian banget, Po.
Kurang ajar, Mut.
Mulut lu kompor banget lah.
Lo emang pinter main sandiwara ya.
Di depan mata Umi setia.
Ternyata di belakang punya selingkuhan lo.
Terus tuh perempuan genit itu datang ke warung.
Udah gitu dia kenal betul.
Emang siapa Debbie?
Alah, pura-pura aja lo.
Lo lebih tahu siapa dia perempuan itu.
Dia lebih norak dari si Atike.
Tau gak lo?
Jangan bawa pacar aja dong.
Emang dia lebih norak.
ya mah bi
Rasain deh tuh.
Lagi perempuan disakitin.
Begini jadinya nih, hancur.
Berhenti gak lo? Berhenti gak?
Gua mau bikin perhitungan sama lo, ya.
Abang gak pernah main perempuan, Mi.
Mumpung ada babe, dikelarin aja.
Secara baik-baik, ya gak?
Lu bikin ide yang enggak-enggak aja lu.
Lagian abang anak jawara dimainin ya.
Bini gua mateng aja loh.
Siapa sih yang mainin dia?
Lah, lah, lah.
Eh, gak usah dikomporin.
Bakal meleduk sendiri.
Jangan, Mi. Jangan.
Gak mau tahu, kita mau cerai-cerai deh.
Gua gak mau diduain sama lo.
Aduh, jangan lapor babe nih, Bi.
Aduh, hancur gua, aduh.
Sakit hati gua tau gak? Lo bikin sakit.
Bagus deh, Pok.
Emang paling kagak enak di madu.
Apalagi mandor Daud.
Mana mau anak perempuannya dimadu.
Kalau kagak kan kesian mpok.
Mut, lu kurang ajar lu ya.
Kalau babenya ngamuk.
Wah, pala bisa pindah ke kaki.
Pan abang tahu sendiri Babe Daud.
Mana mau anak perempuannya dimadu.
Ampun deh, Mi, ampun deh.
Jangan kasih tau Babe deh, Mi.
Udah sakit hati gue sama lo. Gue sakit sama lo. Kalau bukan.
Matiin.

lo sih mbak
Nih sambil nunggu babe datang nih.
Mendingan kita kurung daripada malingnya kabur.
Aduh, jangan Mi.
Lu nyakitin gua.
Sekarang gue.
Aduh.
Masuk.
masuk lo ya

Abah berani sumpah apa aja, Mi.
Asal Umi percaya abah kagak selingkuh.
Enggak.
gue gak percaya
Masuk, masuk.
Udah, Mas.
Tahu nggak lo?
Buka pintunya, Mi.
Aduh, abah dikurung begini gimana sih, Mi?
Ya jadi kurung apa di kamar mandi.